Presiden Jokowi dan Wakil Presiden Jusuf Kalla berbuka puasa di kediaman Ketua MPR RI Zulkifli Hasan.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Nesya Megawati.
Selamat malam Nesya, siapa saja para pejabat negara dan politisi yang juga ikut berbuka puasa di kediaman Zulkifli Hasan?
Dari Ketua MPR Zulkifli Hasan untuk membuka bersama di rumah dinasnya di Komplek Widya Chandra.
Memang ada sejumlah pihak ataupun tokoh yang juga ikut menghadiri acara buka bersama ini, di antaranya adalah Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Lalu kemudian juga ada para wakil ketua MPR minus Ahmad Basara dari PDIP dan juga Hidayatul Wahid yang merupakan dari PKS.
Menurut Zulhas, kedua tokoh tersebut berhalangan hadir karena tadi masih mengikuti rapat di partainya masing-masing.
Tapi selain itu juga ada Ketua DPR Bambang Soesatyo, lalu kemudian juga ada Ketua DPD Usman Sabtaodang atau Oso.
Lalu kemudian ada sejumlah tokoh lain.
Hari ini memang Putri, kalau misalnya kita melihat memang buka bersama ini menjadi sebuah tradisi ketika acara buka bersama ketika memang diawali di hari pertama puasa kemarin atau di awal-awal bulan Ramadan ini.
Kemudian diawali dengan ketika pada saat istana atau Presiden Joko Widodo mengundang kepada seluruh pimpinan lembaga negara untuk hadir buka puasa di Istana Negara.
Itu berlangsung pada hari Jumat kemarin, Putri, dan hari ini gantian nanti giliran Presiden Joko Widodo bertandang.
Atau memenuhi undangan ke rumah dinas hari ini, memenuhi undangan dari Ketua MPR Zulkifli Hasan.
Lalu hari Rabu mendatang memenuhi undangan, rencananya hari Senin mendatang rencananya akan Presiden Joko Widodo memenuhi undangan untuk buka bersama di rumah dinas Ketua DPR yakni Bambang Soesatyo, dan juga pada hari Rabu mendatang dibuka bersama di rumah ataupun kediaman Ketua DPD Bapak Oso.
Ya, Nesya, apakah kemudian ada yang disampaikan oleh
Zulkifli Hasan misalnya terkait dengan pemilu presiden yang memang pemilu 2019 sudah lewat, dan apakah ada gestur khusus yang ditunjukkan oleh Zulkifli Hasan?
Ya, Putri, ada sekali bahwa ada yang disampaikan oleh Zulkifli Hasan ketika pada saat pidato tadi.
Memang ketika pada saat pidato tadi kapasitasnya adalah sebagai ketua MPR.
Ketika pada saat pidato, Zulkifli Hasan juga mengatakan ataupun membicarakan mengenai proses pemilu.
Ini yang ia mengatakan bahwasannya berlangsung dengan lancar dan meminta kepada seluruh pihak untuk menunggu pengumuman resmi dari KPU tanggal 22 Mei mendatang.
Menurut Zulhas, siapa pun pemenang dari kompetisi ataupun Pilpres 2019 ini harus bisa merajut kembali Indonesia, merajut kembali merah putih.
Termasuk juga memang menurut Zulkifli Hasan kemenangan artinya adalah pihak-pihak yang menurut Zulhas ataupun Zulkifli Hasan adalah bisa merajut kembali perbedaan-perbedaan.
Ketika pada saat kontestasi Pilpres 2019 atau pada tanggal 17 April kemarin, Putri.
Tapi memang gestur yang menjadi unik adalah kalau misalnya memang tadi kapasitasnya Zulhas berbicara sebagai ketua MPR.
Tetapi Zulhas juga menyinggung dirinya ketika pada saat pidato bahwasannya sebagai pribadi memang ataupun sebagai ketua umum partai tidak mendukung, tidak berkoalisi Joko Widodo.
Tidak mendukung Joko Widodo untuk di Pilpres 2019.
Tetapi Zulhas mengatakan silaturahmi politik ini atau silaturahmi.
Ketika pada saat acara ini memang diperlukan untuk paling tidak bisa memberikan gambaran kepada masyarakat bahwasannya.
Kontestasi sudah selesai, tinggal bagaimana silaturahmi antara para elit politik bisa berlangsung, bisa terjalin melalui acara.
Dan memang momennya pas ketika pada saat bulan puasa ini.
Putri, kalau misalnya kita melihat memang ini belum bisa menjadi secara kesimpulan secara pasti.
Tapi kalau kita melihat bahwa apakah ada koalisi, kita tentu belum bisa membicarakan lebih lanjut arahnya seperti apa. Tetapi
Kalau kita melihat, Putri, ini adalah ketiga kalinya Presiden Joko Widodo bertemu dengan Zulkifli Hasan.
Kalau saya mencatat pertama kali adalah pasca tanggal 17 April kemarin.
Tanggal 25 April pada saat itu Joko Widodo, Presiden Joko Widodo melantik Gubernur Maluku.
Lalu kemudian Presiden berbicara empat mata bersama Zulkifli Hasan di Istana Merdeka.
Lalu kemudian catatan berikutnya adalah ketika pada saat acara buka bersama kemarin di Istana Negara.
Lalu kemarin juga akhirnya di hari ini bertemu lagi bersama.
Dengan Jokowi bersama dengan Zulhas. Memang kapasitasnya sebagai presiden dan sebagai ketua MPR.
Tetapi memang kalau kita melihat koalisi ataupun kecairan-kecairan silaturahmi politik bisa berjalan.
Ketika pada saat adanya komunikasi yang intens, adanya komunikasi antara sesama masing-masing tokoh ini.
Karena kalau melihat bahwa Zulkifli Hasan yang merupakan dari pihak PAN adalah tokoh politik yang kemudian
Yang merupakan dari koalisi 02 yang sejauh ini memang kita tunggu, Putri.
Dari pihak 02, koalisi 02, baru dua partai yang sudah berkomunikasi ataupun sudah bertemu dengan koalisi dari Joko Widodo.
Yakni melalui PAN Zulkifli Hasan dan yang kemarin juga bertemu ada perwakilan dari Demokrat.
Yakni Agus Harimurti Yudhoyono.
Baik, terima kasih Nesya.